Kampung Panembong Cianjur, posko yang menampung sebagian warga RT 4, RT 2 dalam wilayah RW 1 Desa Cibulakan, warga membangun posko darurat di areal persawahan karena lokasi lahan terbuka yang aman dari bangunan. Namun yang memilukan areal persawahan.
Yang berlumpur dan basah membuat pengungsi justru semakin tersiksa. Ya, seperti inilah kondisi posko masyarakat yang dibangun secara swadaya.
Ada yang jauh lebih miris dan memprihatinkan.
Seperti misalnya ukuran tenda, kemudian juga posisi posko ini.
Ternyata berada di tengah-tengah areal persawahan.
Yang alasnya pun juga bukan tanah padat tetapi tanah berlumpur.
Sehingga ketika malam tiba,
Ataupun juga pada.
Saat mereka beristirahat pun kondisinya juga tidak nyaman sekali.
Karena harus merasakan lembab, kemudian juga basah ketika hujan.
Dan seperti inilah kondisi jika posko ini berdiri di tengah sawah.
Inilah yang paling mereka butuhkan adalah tenda yang layak.
Di mana mereka bisa merasakan istilahnya kenyamanan.
Setelah mereka menderita diguncang gempa kemarin hari Senin.

Tak sekedar membutuhkan tenda yang layak.
Suplai obat-obatan, minyak penghangat tubuh untuk anak-anak dan lansia,
Juga menjadi kebutuhan prioritas yang belum mereka terima.
Pasalnya, posko ini dihuni banyak anak-anak dan lansia.
Sangat dibutuhkan itu Pak, satu tenda yang paling prioritas itu tenda.
Yang kedua banget, yang prioritas yang kedua itu genset.
Kalau ada Pak, penerangan.
Karena kan di kondisi persawahan kayak gini.
Adanya hewan buas seperti ular lah, serangga yang ada racunnya lah.
Ada apa? Karena di sini kan kondisinya satu banyak anak-anak juga.
Kedua jompo itu aja sih Pak.
Ya pertama-tama ya pingin cepatnya bantuan kayak ini tempat buat tidur gitu kan.
Nggak ada alas tidur, terus kayak penerangan belum ada.
Terus kayak ini tenda-tenda juga ini kan sementara ini baru dibetulin tadi.
Itu tendanya, ini juga belum sampai ini, kurang, ini masih kurang gitu tendanya.
Tidak meratanya distribusi bantuan dari berbagai pihak.
Menyebabkan kekhawatiran menurunnya kualitas kesehatan.
Penyakit ikutan bencana seperti masalah pencernaan,
Hipotermia dan penyakit kulit patut menjadi perhatian.
Raff Raff Kafi, Fikri Adin, Desa Cibulakan Panembong, Cianjur, Jawa Barat.